Ya, kita ke informasi yang tadi Lady sempat bahas mengenai jembatan penyeberangan orang di Jakarta Barat.
Yang nyaris roboh setelah ditabrak oleh dump truck pada Senin lalu hingga kini belum diperbaiki.
Polisi juga memasang garis polisi serta spanduk imbauan agar masyarakat tidak menggunakan JPO tersebut.
Pasca ditabrak dan truk 3 hari yang lalu, jembatan penyeberangan orang Samsat Jakarta Barat ini.
Tidak kunjung diperbaiki oleh Dinas Bina Marga DKI Jakarta.
Untuk menghindari jatuhnya korban, pada Rabu, petugas kepolisian Laka Lantas Metro Jakarta Barat.
Memasang garis polisi di JPO.
Petugas juga memasang spanduk imbauan agar warga tidak menggunakan JPO yang nyaris roboh ini.
Sementara itu, setelah memeriksa saksi-saksi, Polres Metro Jakarta Barat telah menangkap pengemudi dump truck.
Yang menabrak JPO tersebut.
Polisi juga membuat surat kepada dinas terkait agar segera melakukan perbaikan JPO.
Langkah-langkah dari kepolisian.
Sementara kita atau JPO ini sementara ini kan belum boleh untuk dilakukan atau digunakan dulu ya.
Sementara kita buat spanduk supaya ini masyarakat ini tidak menyeberang melalui JPO.
Kemudian langkah kita juga membuat surat kepada Dinas Marga supaya ada apa.
Segera diperbaiki atau diganti JPO yang baru.